Jalan alternatif penghubung Kabupaten Bandung dan Garut.
Sepanjang 14 km di kawasan Kertasari rusak parah.
Meski tidak diperbolehkan, namun pemerintah desa memaksakan.
Menggunakan dana desa untuk memperbaiki jalan.
Sepanjang 14 km jalan alternatif penghubung antara Kabupaten Bandung dan Garut.
Di kawasan Desa Cihawu, Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung rusak parah.
Jalanan yang juga merupakan jalur perekonomian masyarakat.
Untuk dilintasi kendaraan pengangkut hasil tani ini sudah rusak hampir 10 tahun lalu.
Sejak tahun 2010 lalu, pemerintah desa sudah mengajukan perbaikan kepada dinas terkait.
Namun hingga kini tak ada tanggapan.
Karena berbahaya dan kerap kali terjadi kecelakaan,
Bahkan menimbulkan korban jiwa pada beberapa tahun lalu.
Pemerintah desa berinisiatif untuk memperbaiki jalanan tersebut.
Dengan menggunakan dana desa.
Meski sebenarnya di dalam peraturan daerah hal tersebut tidak diperbolehkan.
Kontur jalan di kawasan ini didominasi bebatuan besar.
Juga terdapat turunan dan tanjakan yang curam.
Serta berkelok-kelok yang dianggap sangat berbahaya.
Karena saya merasa riskan dan saya tertekan.
Karena banyak korban, bahkan udah ada yang meninggal di sini.
Gara-gara jalannya hancur gitu kan.
Akhirnya makanya saya mengambil sikap untuk melaksanakan pembangunan jalan ini.
Walaupun dengan anggaran ya anggaran desa kan nggak mungkin.
Anggaran desa bisa mencukupi akses Infrastruktur jalan ini. Kebutuhan jalan ini ya.
Tapi alhamdulillah dengan bersama-sama dengan masyarakat.
Bisa melaksanakan kan kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh kita.
Warga dan pemerintah setempat berharap
Pemerintah daerah Kabupaten Bandung bisa segera turun tangan.
Untuk memperbaiki jalan alternatif penghubung Kota Bandung dan Garut ini.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.